Transisi PSBB, masa di mana aktivitas kembali bergeliat.
Mulai dari pertokoan, tempat wisata, perindustrian, hingga perkantoran.
Meski begitu, keadaannya tak lagi sama dengan masa sebelum pandemi.
Sejumlah aturan dan kebiasaan baru disesuaikan pada panduan protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19.
Ada baiknya di masa pandemi kita tidak ambil resiko makan atau jajan sembarangan.
Membawa bekal dari rumah jadi cara menghindari paparan penyakit menular tersebut.
Langkah ini diambil Wulan yang kerap menyiapkan bekal suaminya dengan variasi makanan setiap hari.
Nasi sebagai sumber karbohidrat, serta protein dengan menu tumis sayuran dan ikan goreng.
Hingga buah buahan jadi menu praktis dan sederhana untuk bekal makan siang.
Sekarang mah diusahain banget bawa bekal karena khawatir kebersihannya kalau beli di luar.
Pasti ganti-ganti, kasihan suami saya.
Menunya itu-itu aja, takut bosan.
Dokter spesialis gizi Rita Ramayulis menyebut,
Untuk menjamin kebutuhan gizi dan meningkatkan imunitas tubuh pada saat pandemi COVID-19,
Sebaiknya penuhi bekal makanan dengan 4 komponen gizi.
Dengan bahan baku yang tidak mudah rusak dan praktis diolah.
Sayur masuk ke dalam daftar makanan bekal kita, wajib.
Nah, sekarang sayur itu rata-rata mudah rusak, maka kita harus mengenal.
Sayur itu kita kelompokkan menjadi
Ada sayur yang tipenya daun, ada yang umbi, dan ada yang buah, dan ada yang jenisnya kacang.
Nah, yang paling tahan lama itu adalah yang bentuknya umbi dan buah.
Rita menambahkan jumlah porsi bekal makanan tiap orang dapat disesuaikan dengan ukuran tubuh, aktivitas, dan usia.
Metode pengontrolan asupan kalori dengan telapak tangan adalah cara paling mudah dan praktis.
Satu bagian telapak tangan sebagai acuan porsi protein, tangkupan tangan untuk sayuran.
Satu kepalan tangan sebagai porsi karbohidrat.
Ada pula prinsip gizi seimbang dengan patokan kotak bekal makan.
Berisi 4 sekat, 2/3-nya bagian bekal makanan diisi karbohidrat, 2/3 lainnya diisi sayuran, sepertiganya diisi lauk, dan sepertiga sisanya diisi oleh buah.
Sedangkan porsi makan dengan wadah huruf T baik dikonsumsi bagi penderita penyakit yang tidak menular.
Seperti diabetes atau hipertensi.
Setengah bagian besar untuk sayuran, seperempat bagian untuk karbohidrat, dan seperempat sisanya diisi oleh makanan berprotein.
Agar tidak kehabisan ide, berikut adalah menu bekal makanan yang enak, praktis, mudah dibuat, dan murah yang direferensikan Chef Adrian Chia.
Telur mata sapi, telur ceplok itu juga bisa jadi pilihan juga.
Nah, situasi sekarang kan jadi makan juga nggak harus yang mahal-mahal.
Kalau misal mau bikin salad, salad pun nggak harus yang mahal-mahal juga sayurnya ya.
Contohnya kan misal buncis bisa direbus sebentar gitu kan ya. Terus sama ada tomat, misal terus kentang direbus, dipotong-potong gitu.
Pastikan mengkonsumsi makanan yang bersih, aman dengan gizi seimbang ya, karena kesehatan berasal dari isi piring makanan kita.
Indrayani Laksmi, Dwi Ari, Jakarta.